Untuk masuk di Jakarta, fresh graduate S1 itu range-nya antara 12 juta sampai 18 juta per bulan yang mereka dapatkan.
Yang itu sangat kompetitif dengan private sector.
Mengajak anak muda berkarir sebagai aparatur sipil negara, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan buka-bukaan soal gaji.
Dalam forum diskusi Jakarta for the Future of Work 21 Agustus lalu, Anies menekankan bahwa tawaran gaji berada di kisaran 12 hingga 18 juta rupiah untuk calon pegawai yang baru lulus kuliah.
Anies mengatakan ajakan itu bukan soal besarannya.
Hal yang lebih penting menurutnya adalah dengan menjadi ASN, anak muda memiliki kesempatan untuk mengubah ibu kota ke arah yang lebih baik.
Fokusnya bukan soal.
Uangnya, kami ingin mengajak, kami ingin putra-putri lulusan universitas kita yang berprestasi, jangan hanya ke private sector, tapi juga ke sektor pemerintah.
Dan jangan khawatir soal kesejahteraan, insya Allah sejahteranya juga terjamin gitu kira-kira.
Berdasarkan peraturan pemerintah nomor 15 tahun 2019, besaran gaji pokok PNS di seluruh Indonesia disesuaikan dengan golongan.
Golongan rendah yaitu 1,56 juta per bulan.
Untuk PNS dengan golongan tertinggi, nilainya 5,9 juta rupiah per bulan.
Yang membedakan besaran gaji ada pada tunjangan kinerjanya.
Mengacu pada Peraturan Gubernur DKI Nomor 64 Tahun 2020, tambahan penghasilan pegawai disesuaikan dengan nama jabatan, kelas jabatan, dan tugas yang diberikan.
Tunjangan untuk calon PNS, tunjangannya 4,69 juta rupiah.
Sedangkan PNS dengan keterampilan pemula.
Hingga keahlian utama antara 12,96 juta rupiah hingga 31,77 juta rupiah per bulan.
Pengamat ekonomi dari Center of Reform on Economic Indonesia, Yusuf Rendy menyampaikan, besaran gaji PNS DKI sesuai dengan kinerja dan perubahan yang terlihat.
Kalau melihat dari kapasitas anggaran di Provinsi DKI Jakarta itu sendiri sangat besar gitu ya.
Kapasitas fiskalnya itu cukup besar.
Dan merupakan salah satu yang terbesar jika dibandingkan dengan provinsi-provinsi lain.
Yusuf menambahkan, umumnya anak muda sekarang ingin cepat mendapatkan pekerjaan sebagai ajang pembuktian.
Menjadi pegawai di pemerintahan adalah salah satunya.
Tim Liputan CNN Indonesia.